Warga di Dusun Bondan, Kecamatan Kampung Laut, Cilacap, Jawa Tengah.
Yang berada di kawasan Segara Anakan, Pulau Nusa Kambangan,
Kini dapat menikmati aliran listrik.
Yang istimewa, warga dibantu program CSR salah satu BUMN.
Membangun pembangkit listrik mandiri, yaitu dengan memanfaatkan angin dan cahaya matahari.
Rumah Suhani merupakan satu dari 54 rumah warga Dusun Bondan.
Desa Ujung Alang, Kecamatan Kampung Laut, Cilacap, Jawa Tengah.
Yang sejak setahun terakhir menggunakan listrik tenaga angin dan matahari.
Lampu teplok yang biasa digunakan untuk penerangan kini sudah tidak digunakan lagi.
Alhamdulillah bisa, tadinya anak-anak belajar pakai lampu tempel, sekarang udah terang.
Pembangkit listrik tenaga angin yang dikombinasi dengan panas matahari ini.
Merupakan hasil dari lomba karya ilmiah yang digelar Serikat Pekerja Pertamina RU4 Cilacap.
Pada malam hari, angin di kawasan Segara Anakan Kampung Laut ini cukup kencang.
Dan dimanfaatkan untuk menggerakkan kincir angin.
Sementara pada siang hari, panas matahari disimpan di dalam baterai.
Satu titik ya itu bisa menghasilkan sekitar 850 watt persatuan untuk panel.
Ya, 750 itu dari kincir, yang 100 dari panel surya.
Dusun Bondang, Desa Ujung Alang, Kecamatan Kampung Laut ini.
Berada di kawasan perairan segar.

Yang berjarak 40 km dari kota Cilacap.
Sehingga kondisinya cukup terisolasi dan terbelakang.
Dengan menggunakan perahu dan kapal.
Butuh waktu 1,5 jam atau 90 menit untuk sampai ke tempat ini.
Ini salah satu jawaban bagaimana kita bisa mensuplai energi yang murah.
Untuk masyarakat terluar, terpencil, dan terbelakang.
Mudah-mudahan dengan kita mensuplai energi.
Masyarakat mempunyai kesempatan yang sama untuk maju.
Untuk mendirikan 15 titik instalasi panel surya dan kincir angin.
Program CSR PT Pertamina mengalokasikan anggaran 350 juta rupiah.
Selain program energi terbarukan dan ramah lingkungan.
Program CSR BUMN plat merah ini juga digunakan untuk bidang pendidikan.
Pariwisata, seni, budaya, dan kerajinan.